Oh, baik, Pak.
Berapa lembar, Pak?
Semoga kamu gak panik dengar apa yang saya sampaikan, Din.
Kamu harus kuat, Denin.
Saat ini hanya kamu yang bisa menguatkan saya.
Supaya saya bisa terus semangat mencari Rena.
Makasih banyak ya.
Iya. Andin, Mbak Desi, gimana? Udah selesai?
Din, Al sudah datang.
Terus gimana? Rena?
Rena udah ketemu, Rena baik-baik.
Udah diajarin untuk lebih tenang kan sama Mbak Desi.
Jadi kamu harus tenang, nanti biar Al yang menjelaskan kepada kamu semua.
Bu Andin, Ibu, kalau gitu saya permisi dulu ya.
Oh ya, Bu Andin, terus atur pernapasannya ya.
Biar tambah rileks.
Ya, nanti saya akan latihan terus.
Iya, terima kasih.
Oh ya, masalah tadi yang sesi kedua, maaf saya nggak bisa ikut ya.
Oh iya, gak apa-apa, gak masalah kok, Pak.
Untuk Bu Andin, alhamdulillah kondisinya sudah mulai tenang.
Tadi juga saya sudah mengajarkan beberapa gerakan peregangan.
Agar Bu Andin tetap bisa bergerak.
Dan itu juga bagus untuk kondisi bayinya.
Semoga istri saya keadaannya bisa mulai membaik ya.
Pak Al jangan khawatir.
Nanti kalau Bu Andinnya kembali gelisah lagi.
Pak Al tinggal memberi bantuan sesuai dengan yang saya ajarkan sebelumnya.
Oh ya, baik baik baik.
Terima kasih sebelumnya, Mbak Desi.
Oh iya, untuk besok mungkin saya akan jadwalkan ulang untuk bertemu.
Tapi kalau kondisi Bu Andinnya baik-baik saja.
Akan saya geser di 2 hari ke depan.
Bu Andin dan bayinya tenang dan nyaman ya, Pak.
Permisi kalau gitu, Pak, saya.
terima kasih ya
Al minta mama sama Jessy untuk pulang ke rumah.
Jadi malam ini kamu ditemani sama Al ya.
Makasih loh Mama sama Jessy udah ke sini.
Mbak gak apa-apa ya sama Al dulu ya berdua.
gak apa apa aku juga mau ngapain sama masya aja ya

Time sama Al ya sambil bicara lebih lanjut.

Itu dia Al datang.

Pak Manto.
kamu tenang ya
kamu tenang dulu ya
Rena.
Sama sekali nggak ada tanda.
Ada Rena di sana. Dan Pak.
Pun nggak tahu.
Kalau Rena.
Dia sama sekali belum pernah ngeliat Rena.
Berarti Irena masih belum ditemuin dong.
Kamu tenang dulu ya.
Kalau begini terus tensinya naik lagi nanti.
Mbak harus coba tenang, kuat.
Buat baby dalam perut Mbak Andin ya.
Kamu harus tetap sabar.
Kalau kamu cemas begini.
Kapan keluar dari rumah sakitnya?
Kamu harus tegar.
Kita sama-sama doakan Rena.
Rena pasti akan ketemu kok ya.
Kamu harus tenang yang terpenting.
Ini kok takarannya bisa pas gini sih?
Ini kamu yang buat kan?
Mama kamu yang buat makannya pas.
Nah, Mbak Cat.
Nanti kalau udah jadi istrinya Randy.
Mbak Catherine udah tahu kan?
Takaran bikin tehnya Randy itu seperti apa.
Satu sendok aja.
Gak usah lebih.
Mama juga udah kasih tahu sama Mbak Cat.
Mbak Cat juga udah tahu loh.
Mama udah kasih tahu juga tadi.
Tante tenang aja.
Pokoknya aku pasti belajar untuk bikin makanan kesukaan kamu, Mas.
Itu harus, Mbak Cat.
Gimana tadi itu konsep pernikahan kalian itu?
Yang tadi dibicarakan itu loh.
Akhirnya gimana sih?
Tetep sih, Tante.
Terus juga kayaknya nanti tema dan pakaiannya juga internasional ya Mas ya.
Aku setuju sama konsep Catherine.
Itu yang namanya adat itu sangat penting, Ren.
Kita itu harus menghormati adat tradisi leluhur kita.
Sama melestarikan budaya.
Kita ini orang Indonesia, bukan orang luar.
Gimana sih kok internasional?
Rena udah ketemu?
Kalian berhasil kan nemuin TKP itu?
Ya, kita udah berhasil ketemu sama orang yang punya mobil pickup itu.
Cuman masalahnya orang yang punya mobil itu dia bilang dia nggak tahu kalau ada anak kecil yang naik di belakang mobil dia.
Dan kita juga kan gak bisa paksa buat orang itu ngomong kayak seperti apa yang kita inginkan.
Jadi belum ketemu juga sampai sekarang?
Tapi aku, Al, Randy, kita semua bakal terus cari Rena.
Nanti aku langsung balik ke rumah sakit kali ya.
Kalau nggak mungkin aku bisa cari sendiri juga sih.
Aku khawatir sama kondisi kamu.
Ntar kamu kecapean lagi.
Kamu kan hari ini udah off.
Emang besok kamu libur?
Nggak ada contoh praktek apa?
Ya, besok sih nggak ada, makanya aku mau ikut sama kamu ya, please.
Kita tuh harus makan yang teratur.
Jangan karena kita sibuk kerja, kita itu jadi lupa sama makan.
Ma, kita beresin dulu ya makannya.
Nanti kita baru lanjut ngobrol lagi ya.
Aduh Ren, ini tuh penting banget.
Dengar ya, orang tua dulu itu pernah ngomong gini.
Kalau di meja makan itu.
kita harus berhenti makan

Tapi kan sekarang zaman udah berubah.
Yang namanya meja makan malah jadi sarana kita buat ngobrol.
Nanti kalau udah jadi istrinya Randy.
Bucket itu ya, walaupun suami ini udah makan di luar.
Udah kita tetap aja harus nyiapin masakan.
Harus tetap masak.
Ya kalau udah dimasakin sih pasti aku makan lama.
Tapi kan bisa aja, Ren.
Suami itu udah makan di luar sama klien.
Tetap kita sebagai istri tuh harus tetap nyiapin masakan.
Mbak Cat itu bisa mijit nggak?
Jadi kalau suami pulang kerja itu ya, kita juga udah siap tuh.
Kan dia capek, ya kita pijitin gitu.
Bisa sih Tante, sedikit-sedikit.
Alhamdulillah, tapi jangan sedikit dong.
Kalau mijit tuh harus maksimal.
Jadi kalau bisa masak, bisa mijit.
Bikin rumah tangga kita itu tambah mesra.
Aku tuh udah janji sama Kak Michi.
Kayaknya aku harus pulang sekarang deh, Mas.
Aduh, jangan buru-buru.
Kita belum selesai ngobrolnya.
Makannya juga belum selesai nih.
Catherine kan ada janji sama Mbak Mici.
Gak usah, gak usah. Aku sendiri aja pulangnya.
Kamu temenin mama aja.
Jangan, Ren. Kamu ini calon suaminya.
Antarin Mbak Cat itu sampai rumah.
Sampai depan rumahnya.
Iya, Kat, saya anterin ya.
Saya pesan taksi online dulu sebentar.
Tante, maaf ya aku buru-buru pulang.
Ya udah nggak apa-apa, kan ada keperluan.
Ini ada yang udah deket nih.
Di sekitaran sini?
Kita tunggu di bawah aja ya.
Aku berangkat dulu ya.
Waalaikumsalam. Terima kasih, Mbak Kat.
Mari, Tante.
Kok saya belum tahu?
Iya, aku tadi mau ngasih tahu kamu tapi lupa.
Iya, tadi kan padahal.
Makanya udah mau beres.
Kenapa nggak diberesin dulu?
Kamu kenapa, Mas?
Ngeliatin aku kayak gitu?
Enggak kenapa-napa kok.
Apa karena tadi ya?
Kamu gak enak sama omongan mama?
Ya ampun, Mas.
Ya nggak mungkin lah kayak gitu.
Enggak kok, aku beneran ada janji sama Kak Michi.
Kamu kalau emang gak mau ninggalin mama sendiri.
Gak apa-apa, temenin aja aku pulang sendiri.
Kamu udah pesen kan?
Saya harus anterin kamu sama Ki.
Sebentar saya cek dulu ya.
Dengan Pak Randy ya?
Jangan digituin tangannya. Ayo.
Kamu harus banyak istirahat.
Di otak ini masih kepikiran.
Rena ada di mana?
Rena ngapain? Rena udah makan belum?
Rena baik-baik aja gak di luar sana.

tidak ada yang bisa diberikan
Kata doula.
Tenangkan diri, pasrahkan semua.
Sama Allah.
Dan saya meyakinkan diri.
Rena akan dilindungi sama Allah di luar sana.
Ya.
Tenangin diri dulu.
Relax.

Kamu udah ngelakuin selebaran gitu gak sih?
Mas. Udah kamu makan belum?
Ya, nanti dibuat ya.
Kasih selebaran ke semua orang.
mungkin semua orang nanti akan bisa bantu kita cari reina
mungkin semua orang nanti akan bisa bantu kita cari reina
kita gak boleh sedetikpun gitu diam mas
Detik pun itu diam, Mas.
Sebenarnya ide selebaran itu udah.

Lakukan.
Tapi masalahnya kalau kita buat selebaran.
Kita sebarin di sosial media.
Kalau sampai.

Akan tambah ribet nanti.
Aku.
Untuk masalah itu urusan nanti.

Yang penting Rena ketemu dulu.
Saya buat sekarang ya.
Kamu kenapa kok diem aja dari tadi?
Kalau ada yang mau kamu ceritain.
Kamu kenapa, Kat?
Ya semoga aja.
Beneran gak ada yang ganggu perasaan kamu.
Jadi membuat pertanyaan.
Halo Ren, kamu di mana?
Ini saya lagi di taksi online, Pak.
Sebentar lagi sampai.
Bisa langsung ke rumah sakit nggak, Ren?
Saya butuh bantuan kamu.
Setelah ini saya bisa ke sana langsung.
Ya, makasih Ren.
Tunggu Randy dulu ya.
Ini mah.
Bentar ya, sama Opa ya.
Bentar sayang ya. Bentar ya. Bentar ya sayang ya. Bentar ya. Aduh, Nggak bisa-bisa sih, Mak. nggak tahu. Aduh. Gimana dong? Mama pegang bentar. Bentar ya sayang ya. Bentar. Kita coba ini ya. Keisha, ih sayang itu ada mama. Keisha. Ini siapa tuh sayang?
Ada mama. Oh, sayang, sayang. Oh iya, oke. Keisha. Ini Keisha. Ih, itu mamanya tuh. Tuh ngeliatin ya. Pinter ya. Kangen sama mama. Iya, rupanya kangen ya sama mama ya, sayang ya. Iya sayang, kangen ya.
Udah sampai kita. Oh ya Kat, tadi Pak Al telepon saya itu karena saya diminta buat ke rumah sakit.
Jadi nggak apa-apa ya, saya nggak mampir dulu ke dalam. Ya udah, nggak apa-apa kok, Mas. Kamu langsung aja ke.
Rumah sakit lagi pula kan lebih urgent juga. Kalau masalah mampir besok-besok juga bisa kok.
Oh iya, saya juga baru ingat kalau kita tuh hari ini ada tes food ya.
Mungkin malam aja kali ya. Nanti saya coba tanya deh ke WO nya, terus saya kabarin kamu ya.
Pokoknya setelah urusan Pak Al beres, saya langsung jemput kamu. Kalau gitu aku turun dulu ya. Ya.
Tolong sampein salam ya buat Angga sama Mbak Michi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Pak, saya mau ke rumah sakit Sejahtera. Bisa tolong antar saya? Nanti saya bayarnya cash ya. Baik, Pak.
Kak. Waalaikumsalam, Kat. Udah pulang? Diantar siapa? Diantar sama Mas Randy, Kak. Tapi dia langsung pergi lagi.
Soalnya tadi Kak Al telepon katanya suruh buru-buru ke rumah sakit. Salam katanya buat kakak sama.
Angga. Salam juga ya. Eh, kakak bikin teh dulu sebentar ya.
Kat, kok mukanya bete gitu sih? Kenapa? Bukannya tadi kamu habis jalan sama calon mertua, terus sama
Randy. Emang iya ya? Enggak kok, nggak bete. Beneran gak apa-apa? Beneran. Aku ke kamar dulu ya. Duh, tapi gue.
Butuh banget lagi temen curhat.
Mau nanya pendapat kakak sih kalau boleh.
Aku sebenarnya gak nyaman.
Kak. Aku ngerasa.
Kayak Tante Mayang tuh.

Ya, kalau menurut aku nih Kat, wajar sih seorang ibu kayak gitu.
Apalagi Randy itu anak tunggal kan?
Jadi wajar kalau misalkan Tante Mayang itu protektif sama Randy.
Kan dia mau ngelepas Randy, mau menikah.
Udahlah, gak usah diambil hati ya.
Ya emangnya kakak gak apa-apa kalau digituin?
Ya kalau aku sih, kalau untuk kebaikan aku sendiri ya aku berusaha maklum.
Tapi kalau misalkan kamu nggak nyaman.
Kamu omongin baik-baik sama Randy ya, sama Tante Mayang juga kalau perlu.
Ya justru itu, Kak.
Aku tuh sampai saat ini tuh belum punya keberanian juga gitu buat ngomong sama Mas Randy.
Karena aku gak enak.
Nanti kalau jadi salah paham dikiranya aku nggak suka sama ibunya.
Padahal kan bukan kayak gitu maksudnya.
Kat, kunci suami istri.
Itu adalah terbuka.
Kalau misalkan kamu nggak terbuka, nanti timbul salah paham.
Salah paham itu yang bisa bikin rumah tangga itu jadi nggak harmonis.
Aduh, Kat, aku gak tau aku.
Aku kayaknya enak deh aku ke kamar mandi bentar ya.
Kok aku mual-mual gini ya?
Salah makan apa kurang tidur sih?
Gak tau nih, Kat, aku tiba-tiba kok mual-mual gitu ya.
Agak aneh sih.
Mungkin karena kurang tidur atau salah makan.
Aku juga gak tahu.
Buka makanya istirahat deh.
Duduk situ aja yuk.
Suruh kamu ke sini buru-buru.
Tolong kamu buatkan selebaran.
Pencarian anak hilang.
Terus kamu suruh Boim, Uya, Putra untuk sebarkan selebaran itu.
Terus kamu juga minta tolong Angga deh.
Bantuin kamu untuk nyebarin juga ya.
Nanti saya akan buat dan saya akan bantu sebarin juga.
Mobil kamu udah dibeliin Angga belum?
Belum sih, Pak.
Saya belum melihat ada mobil saya di sana.
Mungkin masih di jalan.
Oh ya, balik lagi ke selebaran ya.
Ini, saya minta secepatnya.
Dan kalau bisa masukin sosial media juga.
Nanti saya akan buat dan.
Saya akan bantu sebarin juga.
Saya minta secepatnya.
Dan kalau bisa masukin sosial media juga.
Kamu hubungin coba para influencer.
Atau selebgram apa pun itulah.
Untuk diposting di sosial media mereka juga.
Supaya pencariannya bisa lebih menyebar dan lebih cepat.
Sekalian kamu tanya sama influencernya.
Itu rate cardnya berapa, kamu bayar aja.
saya akan lakukan
Ya udah, saya kirim fotonya Rena ke kamu ya, Pak Randy ya. Oh, baik.
Masuk, Bu.
Kalau gitu saya langsung kerjakan ya, Pak.
Ya, makasih Ren.
Oh, baik, Pak.
Berapa lembar, Pak?
Kita untuk menyebarkan ke berbagai tempat dan ke sosmed juga.
Aman, aman, aman. Sebentar gue siap-siap terus gue ke sana ya.
Tapi gue lagi suruh orang-orang untuk cuci.
Jadi nanti sebentar udah kelar semuanya, sekalian biar gue yang ke sana aja.
Satu lagi Ren, ini mengenai data-data untuk di share di sosmed.
Kalau bisa dikirim sekalian ya.
Oh iya, posisi saya di kantor ya sekarang.
Oke, kita ketemu di kantor kalau begitu, ntar gue ke sana.
Michi kok gak bangunin ya?
Bu Bos sama Mbak Jess kok jadinya ikutan pulang juga?
Kenapa nggak sekalian tadi bareng kita toh, Bu?
Jadi ibu nggak perlu naik taksi online.
Gak apa-apa, lebih simpler naik ini.
Lagi pula tadi Al sudah suruh saya pulang sama Jesse.
eh tadi bangun
Saya capek juga sih lumayan.
Ya udah ya, Tante Rosa.
Kayaknya enaknya kita mandi air hangat terus istirahat ya.